Kenapa tiba-tiba pergi ya?
Apa benar dalam situ ada Elsa?
Bye, bye sayang, cepet sembuh ya.
Oh, Pak Irfan sakit.
Oh enggak, tadi nganter.
Kayaknya dia mau nyelidikin, Bos.
Tadi nganter check up aja.
Bos emang rutin check up.
Suyono, coba tolong kamu beliin saya sarapan terus antar ke ICU.
Baik, Pak. Saya belikan sarapan dulu ya, Pak.
Oke, ya udah jangan jauh-jauh ya. Beli yang depan rumah sakit tuh.
Ada restoran healthy food, sandwich atau salad atau apalah gitu.
Saya duluan.
Katanya cuma check up.
Ngapain beli sarapan?
Ada yang aneh nih.
Jus.
Oh ya, di take away ya. Baik.
sama orange juice

Perasaan kayak ada yang ngawasin saya.
Tapi nggak ada siapa-siapa.
Ini pesanannya, Pak.
Jadi hari ini ibu dan bapak.
Mau ajak Kaisa pulang ya.
Kami sudah beli inkubator.
Kebetulan emang kondisinya sudah membaik ya.
Jadi boleh dibawa pulang?
Nanti kalau di jalan.
Jangan lupa dikasih selimut yang tebal ya.
Biar selalu hangat bayinya.
Oh iya, ini saya udah bawa selimut kok.
Tolong dibantu Bapak dan Ibu ya.
Ke ruangan bayi.
Soalnya hari ini bayinya mau dibawa pulang.
Baik, mari.
terima kasih ibu ya
Ya, kita pulang ya.
Makasih ya, Sus ya.
Sus, makasih ya.
Kalau gitu kami pamit dulu.
Mau ke mana nih dia?
Naik ke lantai berapa tuh dia?
Gue harus naik ke tangga darurat lebih cepat.
Untuk tahu dia berhenti di lantai berapa.
ICU. Kok ruang
Riza, aku udah selesai.
Boleh jemput di lobi nggak?
Bu Andin udah nunggu.
ya kita udah deket
Bentar lagi sampai.
Ya, mudah-mudahan aja kita bisa dapat.
Kabar baik di sana ya, Pak.
Kita jalan sekarang ya.
Yang kemarin Papa lihat.
Berarti ada Elsa dong, Pak?
Ya pasti ada.
Elsa, ini jebakan.
Nggak mungkin, itu suami gue.
Kalau lo pengen turun silakan.
Dan kalau lo emang pengen pisah sama Keisha.
Gue gak bakal maksa.
Apa benar dalam situ ada Elsa?